Dewan Pengawas KPK menjatuhkan hukuman etik berat atau pemberhentian secara tidak hormat terhadap seorang pegawai KPK berinisial IGAS.
Keputusan ini diberikan Dewas terkait tindak pencurian barang bukti yang dilakukan Igas yang bertugas dalam penyimpanan barang bukti di Direktorat Labuksi.
Pencurian ini ditengarai berlangsung sejak Januari 2020 dan baru diketahui pada Juni 2020.
Barang bukti yang dicuri Igas merupakan emas batangan sebesar 1,9 kg dalam perkara mantan Kepala Seksi Pengembangan Pendanaan Kawasan Perumahan dan Pemukiman Kementerian Keuangan Yahya Purnomo. Ya, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan pers yang saya benar bahwa
Sebagian emas ini digadaikan Igas senilai 900 juta rupiah.
Kemudian Iga sempat mencoba menggantinya setelah berhasil mendapat uang dari penjualan tanah warisan.
Selain memberhentikan secara tidak hormat, Dewan Pengawas KPK juga membawa kasus ini ke ranah pidana di Polres Jakarta Selatan.
Sebagai anggota Satgas yang bersangkutan ini kemudian kita adili tadi dan telah kita putuskan dengan bunyi amarnya.
Bahwa yang bersangkutan melakukan satu pelanggaran kode etik, ya, tidak jujur, menyalahgunakan kewenangannya.
Oleh karena itu majelis memutuskan bahwa yang bersangkutan perlu.
Dijatuhi hukuman berat, yaitu memberhentikan yang bersangkutan dengan tidak hormat.
Dewan Pengawas KPK memberhentikan secara tidak hormat seorang pegawai KPK yang berinisial IGAS.
Pasca terbukti mencuri barang bukti kasus perkara korupsi berupa emas batangan yang beratnya hampir 2 kg.
Untuk mengetahui informasinya lebih dalam, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan juru bicara KPK Ali Fikri.
Selamat sore, Pak Ali.
Selamat sore Mbak Rifana, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ali, langsung saja kronologinya bagaimana sampai ada pegawai KPK yang dipecat mencuri barang bukti emas hampir 2 kg, Pak Ali?
Ya, Mbak Rifana, ini kan ketika akan dilakukan lelang ya, karena ini barang rampasan tentu kan akan dilakukan pelelangan.
Harus dilakukan cek fisik ya untuk penilaian begitu.
Tetapi kemudian di bulan Juni tadi 2020 itu ternyata barangnya tidak ada saat itu gitu.
Oleh karena itu kemudian dilakukan pencarian ya, pengecekan gitu ya dengan sistem yang ada di KPK.
Kemudian diketahui bahwa oknum pegawai KPK yang sehari-hari memang bertugas mengelola barang bukti yang ada ya di satgasnya.
Begitu. Khususnya juga terkait dengan barang-barang bukti yang bernilai ekonomis ini.
Ternyata barang itu tadi tidak ada ditemukan.
Termasuk juga ada yang sudah keluar dari gudang barang bukti tadi yang digadekan di dua tempat pegadaian tadi.
Di Meruya dan Kebonjeruk yang 1 kilogram tadi itu begitu.
Nah, sesungguhnya di sistem KPK terkait dengan penyimpanan barang bukti ini sudah cukup ketat, Mbak Rifana.
Sudah ada 5 lapis ya untuk bisa masuk tembus ke barang atau aset yang disimpan tadi itu.
Tapi sekali lagi bahwa karena yang bersangkutan adalah petugas barang bukti.
Yang memang satu tadi memegang kunci ya, baik itu kunci manual maupun kunci kombinasi.
Gitu ya. Karena untuk masuk sampai ke emas tadi itu sebenarnya ada 5 lapis ya.
Yang pertama adalah deteksi wajah, kemudian yang kedua nanti ada kunci manual, kemudian masuk ke brankas.
Di brankas sendiri nanti ada kunci manual lagi, termasuk ada kunci kombinasi.
Artinya memang sudah dibuat sistem seperti itu di KPK.
Tentu harapannya agar orang yang bukan memegang kunci itu untuk masuk ke sana sangat susah gitu.
Tetapi lagi-lagi bahwa karena ini adalah oknum yang memang bertugas untuk itu.
Tentu tidak ada kecurigaan sama sekali saat itu ketika yang bersangkutan bolak balik masuk ke gudang barang bukti.
Karena memang tugas sehari harinya adalah mengelola barang bukti di Satgas tersebut.
Ya, Pak Ali, motifnya apa yang bersangkutan mencuri emas barang bukti tersebut?
Sudah diketahui motifnya?
Iya, motifnya adalah tadi karena dia ada terdesak kebutuhan ya, karena dia menjalankan bisnis.
Tetapi kemudian menurut pengakuannya adalah.
Ditipu oleh rekan bisnisnya sehingga butuh uang untuk menutupi itu semua.
Sehingga ada kesempatan itu tadi, kemudian dia menggadekan emas tadi untuk menutupi bisnisnya.
Tetapi saat ini memang emas 1,9 kg itu sudah kembali semua, sudah utuh kembali ke KPK.
Dan saat ini sedang dilakukan penilaian untuk dilakukan pelelangan.
Tapi sekali lagi bahwa apa pun yang dilakukan oleh yang oknum yang bersangkutan ini ya.
Dengan tadi memindahkan barang bukti yang dikelolanya.
Apalagi kemudian digadaikan untuk kepentingan pribadinya.
Tentu sesuatu yang tidak dibenarkan sama sekali. Oleh karena itu KPK tegas terhadap ini.
Dan dilakukan pemecatan ataupun penghentian dengan tidak hormat.
Kemudian yang kedua juga karena ini ada unsur pidana.
Tentu karena dia menggelapkan apa yang menjadi tugasnya mengelola barang bukti tadi.
Kemudian justru dimanfaatkan untuk kepentingan pribadinya tadi.
Sehingga saat ini dalam proses pemeriksaan di kepolisian di Polres Jakarta Selatan.
Pak Ali, ini apakah kejadian pertama yang menimpa ataupun terjadi di internal KPK?
Ini belum pernah terjadi sebelumnya ada pencurian barang bukti yang dilakukan oleh pegawainya?
Kalau khusus untuk barang bukti ini baru pertama terjadi.
Tetapi beberapa tahun yang lalu itu pernah juga ada oknum yang memanfaatkan situasi.
Ketika dia harus mengelola uang ya sebagai seorang bendahara.
Kemudian dia memanfaatkan seperti ini begitu tadi.
Sehingga di bawah etik dan juga ranah di pemidanaan.
Pidana gitu ya. Itu pernah juga terjadi. Tapi sekali lagi bahwa tentu banyak hikmah yang kemudian bisa diambil.
Dari kejadian oleh oknum yang bersangkutan ini.
Penguatan integritas, bagaimana kejujuran dan lain-lain, tentu ini menjadi penting.
Tapi sekali lagi bahwa sistem telah bekerja di KPK.
Baik itu tadi itu dari sisi etik ya, dan kemudian dari sisi bagaimana penjagaan terhadap barang bukti.
Yang pada gilirannya nanti akan dilakukan pelelangan untuk kas negara.
Terakhir Pak Ali, singkat saja pengawasannya ke depan supaya tidak terulang kembali kejadian seperti ini.
Apa Pak Ali yang dilakukan oleh KPK?
Ya, tentu tadi sekali lagi bahwa penguatan etik itu akan terus menerus dilakukan ya.
Kepada seluruh pegawai KPK karena kita semuanya adalah manusia, bisa saja berubah setiap saat.
Setiap waktu, tetapi dari KPK sendiri pasti akan dilakukan pengingatan, penguatan kembali bagaimana etik ini.
Harus ditaati oleh seluruh pegawai.
Sekecil apa pun perbuatan yang itu bertentangan dengan etik yang sudah ada di KPK tentu akan ditindaklanjuti.
Akan dihukum siapa pun itu.
Sesuai dengan peraturan dari yang sudah disusun oleh Dewan Pengawas.
Oke, baik, semoga.
Tadi pemecatan apabila kemudian memang melanggar.

oke baik semoga tidak terulang kembali kejadian seperti ini dan para penyelidikan yang sudah disusun oleh dewan pengawas kpk

Tetap mengedepankan integritasnya dalam menjunjung tinggi pemberantasan korupsi.
Terima kasih sekali juru bicara KPK Pak Ali Fikri atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak.